Kalau updatean untuk tanggal sekarang ini ya 18 Maret.
Tadi baru selesai untuk pleno rekapitulasi terkait.
Dengan hasil pemilu 2024 untuk pemilu di luar negeri.
Yang kemudian segera disesuaikan dengan pemilu DPR.
Untuk dapil DKI 2, jadi satu selesai.
Kemudian malam nanti dijadwalkan.
Tadi rapat pleno diskors sampai pukul 20.30.
Malam nanti akan ada dua provinsi.
Jawa Barat, dan kemudian Maluku.
Sedangkan teman-teman Papua.
Kemudian Papua Barat Daya dan Papua.
Itu dijadwalkan pemindahannya besok di situ.
Kalau lihat proses yang berlangsung.
Saya kira tanggal 18.
Semua untuk tanggal.
Terkait dengan rekapitulasinya.
Di situ. Tapi prinsipnya setelah rekapitulasi akan langsung penetapan. Bisa saja begitu, nanti.
Yang jelas kami punya ruang gerak sampai tanggal 20 Maret.
Sebagaimana ketentuan yang sudah diatur dan.
Dan pasti kami optimalkan itu.
Jadi sekarang 2 hari terakhir tentu kami berfokus pada rekapitulasi hasil nasional.
Di situ. Tapi ada kemungkinan akan lebih cepat lagi nggak? Dilihat saja besok. Mas Agus, artinya konfirmasinya bahwa hari ini belum selesai. Untuk
Masih fokus ke sana. Jadi kalau penetapan nasionalnya belum. Belum ya.
Kegiatan rekapitulasi kan sebenarnya yang menang.
Kalau kita lihat perkembangan lapangannya kan untuk rekapitulasi.
Nah, kemudian kan ada problem-problem di daerah.
Misalnya tentu ada proses misalnya penanganan pelanggaran secara cepat.
yang direkomendasikan oleh bawasbuk itu mau tidak mau akan kami alihkan lagi

Ya, kalau yang disampaikan oleh Ketua KPU pada saat rapat pleno terbuka tadi.
Sidang diskors sampai pukul 20.30 untuk dilanjutkan dengan dua agenda.
Yang pertama Jawa Barat, dan yang kedua Maluku. Yang kedua.
Barat Daya untuk malam ini. Mas, mungkin berbicara soal kendala, berarti untuk tiga provinsi yang lainnya ada kendala apa, Mas? Kenapa nggak bisa hari ini? Ya.
Kendalanya kan bisa jadi mungkin lapangan juga.
Tapi kalau situasi di daerah secara prinsip sudah.
Kalau yang di Jawa Barat kan harusnya di
Ada proses pencermatan yang dilakukan, makanya dijadwalkan lagi tanggal.
Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui
Siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV.